Pemerintah akan memindahkan lokasi tangki bahan bakar minyak atau depo Plumpang ke lahan milik PT Pelindo.
Sementara itu Komisi 7 DPR meninjau lokasi kebakaran pada Selasa pagi.
Bergabung koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Terkait dengan keputusan pemerintah memindahkan lokasi depo Pertamina di Plumpang.
Apakah sudah ada perkembangan lebih lanjut bagaimana persiapan pemindahan?
Kemudian lokasi lahan mana yang nantinya akan digunakan, Dito?
Ya, halo, selamat sore Tiffany.
Dapat informasikan bahwa memang kemarin Menteri BUMN Erick Thohir memang menyampaikan bahwa akhirnya depo Pertamina yang akan dipindahkan.
Bukan warga masyarakat.
Sebelumnya, Presiden Jokowi ketika mengunjungi lokasi pengungsian yang ada di Petra Rasela mengatakan ada dua opsi.
Yaitu adalah antara warga yang dipindahkan atau depo yang dipindahkan.
Tapi akhirnya diputuskan bahwa deponya yang nanti akan dipindahkan.
Nanti deponya sendiri akan dipindahkan.
Di tanah reklamasi yang dimiliki oleh Pelindo itu sendiri.
Nanti rencana pembangunan sendiri.
Nanti rencananya akan dimulai pada tahun 2004.
Di mana waktu pembangunan sendiri diperkirakan akan berlangsung selama 3,5 tahun.
Nah, terkait hal itu sendiri saya sempat berbicara dengan warga masyarakat.
Mereka tidak mempermasalahkan depo dipindahkan.
Tapi satu hal yang jelas, mereka minta ganti rugi.
Anda bisa lihat bagaimana kerusakan yang terjadi di lokasi ini.
Rumah-rumah, ada sekitar 84 rumah lebih rusak.
Ribuan warga masyarakat sekarang telah kehilangan rumah tinggalnya. Dan
Sampai sekarang tadi saya bicara dengan warga masyarakat.
Belum ada satupun pihak dari Pertamina untuk menanyakan mereka.
Ataupun minta maaf atau memberikan santunan apa-apa.
Bahkan tadi saya berbicara dengan salah satu anggota keluarga korban meninggal.
Itu Pak Subagio, dia mengatakan.
Bahwa pihak keluarganya hanya diberikan uang 10 juta sebagai santunan.
Untuk menguburkan istrinya, yaitu Iriana.
Wanita berusia 62 tahun yang meninggal.
Kurang lebih sekitar 10 meter dari lokasi tempat saya berada di saat ini.
Sehingga memang hal itu yang paling diutamakan oleh warga masyarakat di sini adalah.
Bagaimana nasib mereka?
Mereka butuh menata ulang hidup mereka.
Mereka tidak bisa selamanya hidup seperti ini di kondisi rumah dengan ancaman bahaya nyawa.
Karena memang kita ketahui bahwa lokasi rumah-rumah di sini memang sangat rusak parah.
Dan memang tidak aman ditinggali.
Tapi memang sebagian besar warga masyarakat memilih untuk kembali ke rumahnya.
Karena memang takut ada penjarahan atau orang yang tidak bertanggung jawab.
Mencuri barang-barang milik mereka.
Sehingga mereka ingin sekali rumah mereka dapat segera dibangun.
Nah, sementara itu mungkin Tiffany dapat saya informasikan saat ini.
Sedang ada sebuah proses psikologi atau trauma healing.
Mungkin saya sebut yang telah dilakukan oleh sebuah pihak Raiola.
Mungkin untuk lebih tahu lagi saya akan berbicara dengan salah satu pihak yang menyelenggaranya.
Dengan Pak Dedi Setiadi ya?
Dari Komandan Wilayah Brigade. Sosial atau pendampingan untuk psikologi mereka agar mereka tidak.
Kemudian ada Forum Taman Baca Masyarakat, ada di Sekolah Taruna yang bahkan saya menyelenggarakan kegiatan ini dengan dikunjungi mereka bisa sosial dongeng, kemudian sulap, ada calon, dan kita juga buka posko dapur air untuk mengumpulkan para petugas dan relawan yang.
Kondisi saat ini tadi ada sebagian anak-anak yang sampai merasa trauma menuju lokasi sini.
Karena memang pernah melihat situasi yang luar biasa, mencekamnya.
Sehingga mereka butuh waktu beberapa hari untuk bisa kita ajak menyaksikan atau mengikuti kegiatan ini.
Karena memang merasa trauma dengan situasi yang pernah mereka saksikan di sini.
Tapi ada anak-anak yang saat ini juga kita berikan dukungan dengan kita ajak dari warga sekitar.
Untuk memberikan support ke anak-anak yang lain.
Pak Dedi, kenapa milih di sini, Pak? Bukannya ada tempat yang lebih aman?
Tapi kenapa harus di lokasi? Ini sangat, sangat dekat juga bahkan.
Betul, ya itu tadi kita coba memberikan efek psikologis sama.
Anak-anak yang pernah menyaksikan di sini situasi yang mencekam buat mereka.
Tapi ternyata ada sisi lain yang memang menyenangkan.
Makanya kita buat kegiatan di tengah-tengah kegiatan ada lokasi ini.
Agar tidak menimbulkan efek psikologi buat mereka dengan situasi yang pernah mereka saksikan.
Mudah-mudahan dengan merasa senang, bahkan kita hadirkan adik-adik dari wilayah sekitar.
Yang tidak terkena dampak itu untuk memberikan semangat.
Terbukti di sini ada adik-adik yang memberikan donasi, sumbangan buat mereka.
Bahkan kita ajak bermain bersama. Siap, terima kasih Pak Dedi, terima kasih banyak atas kerjasama dan kebaikannya ya. Sehat selalu. Ya, selalu. Mohon doanya juga kita selalu sehat. Amin. Ya tadi Tiffany tadi wawancara saya dengan relawan di sini memang masih menggelar.
Rumah Hilly tadi disampaikan bahwa anak-anak sini masih merasa khawatir untuk jalan di sekitar sini. Memang kita ketahui bahwa pada saat kejadian itu sangat terjadi kepanikan. Saya dapat informasi bahwa memang awalnya karena ada aroma gas, maka warga
Masyarakat yang tadinya ada di sebelah situ, mereka berlari menuju ke arah sana, gang situ. Tapi ketika pada saat mereka sampai di situ, terus kemudian ada ledakan lagi, ada api menjalar sehingga mereka kemudian masuk ke gang yang ada di sini. Tapi kemudian sayangnya ketika di gang ini
Terjadi kebakaran sangat luar biasa, bangunan-bangunan runtuh sehingga memang di lokasi belakang saya itu sekitar mungkin sekitar 20 meter dari belakang saya itu banyak yang ditemukan tewas meninggal dunia. Dan memang oleh karena itu warga masyarakat, sekali lagi saya sampaikan di sini warga masyarakat yang masih
Bertahan di sini, berharap Pertamina segera ganti rugi karena mereka harus menata hidup mereka kembali. Kita kembali ke Anda. Baik.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama atas laporan Anda.
Selamat malam, selamat bertugas kembali.